Saudara, pengemudi mobil yang menodongkan senjata api di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan ditetapkan sebagai tersangka.
Atas perbuatannya, tersangka terancam hukuman mati atau penjara seumur hidup.
Hasil pemeriksaan polisi, airsoft gun yang dimiliki tersangka dibeli dari seorang rekannya seharga 2 juta rupiah. Itu, Pak, ya, oke, makasih.
Tersangka mengaku airsoft gun sengaja dibeli untuk meningkatkan kepercayaan diri. Kenapa, Bos? Nggak nyala nih.
Tersangka juga mengaku pernah menggunakannya untuk melakukan pemerasan.
Dari tersangka, polisi menyita barang bukti satu mobil, dua pucuk airsoft gun, korek api, dan dua peluru tajam.
Pelaku untuk menyimpan atau bahkan membawa airsoft gun setiap harinya beserta amunisi peluru adalah supaya lebih pede untuk gaya-gayaan juga.
Kemudian pasal yang disangkakan terhadap tersangka HRR.
Kami sangkakan pasal 1 ayat 1 Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 19.
Juncto pasal 335 ayat 1 KUH pidana dengan ancaman hukuman maksimal hukuman mati atau penjara seumur hidup.